Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kedapatan berada di tempat wisata saat jam belajar.
Sejumlah pelajar SMK di Tasikmalaya dihukum push up dan menyanyi lagu Indonesia Raya.
Razia pelajar yang digelar Satuan Sabhara Polresta Tasikmalaya ini.
Menindaklanjuti laporan warga yang resah karena banyak pelajar yang berkeliaran di tempat sepi.
Para pelajar dari sejumlah sekolah menengah kejuruan di wilayah Tasikmalaya ini digiring petugas.
Karena kedapatan sedang nongkrong di lokasi wisata Situ Gede, Kecamatan Mangkubumi, Tasikmalaya.
Pelajar yang kedapatan berkeliaran di jam sekolah ini diberi hukuman melakukan push up sebanyak 20 kali.
Mereka juga harus menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Jika ketahuan tidak hafal atau salah, mereka harus kembali melakukan push up.
Salah satu pelajar mengaku bolos sekolah karena lupa jadwal pelajaran sehingga memilih nongkrong di tempat wisata.
Di Situ Gede. Ini kan jam sekolah.
Terus kenapa ada di Situ Gede?
Ngapain aja tadi di situ, Gre?
Doang, Pak.
Nggak tahu jadwal.
Saya berangkat jam 7 pagi.
Saya tidak tahu, Pak.
Razia pelajar ini menindaklanjuti laporan warga yang resah.
Banyak siswa yang berkeliaran pada jam belajar.
Terutama di tempat wisata dan mal, bahkan tidak sedikit yang berpasangan di tempat sepi. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.